Setiap hari saat menjelang sore, puluhan anak, remaja, bahkan ibu-ibu memadati Taman Baca.
Masyarakat atau TBM Bening Saguling. TBM ini dirintis pasangan suami istri Indra Darmawan
Dan Tati Mulyati. Buku-buku yang terdapat di Taman Baca ini merupakan sumbangan dari berbagai
Kalangan, mulai dari mahasiswa, dosen, serta relasi dari pemilik. Selain membaca di tempat,
Pengunjung juga bisa meminjam buku yang diinginkan untuk dibaca di rumah. TBM ini.
Berdiri karena saya tertarik dengan banyaknya para pemulung yang memiliki anak-anak kecil.
Dan mereka kekurangan fasilitas buku. Jadi saya di sini membangun tempat ini.
Dengan tema Bening Saguling karena kita menginginkan anak-anak di bantaran sungai.
Citarum bisa menikmati wawasan yang luas dengan adanya buku. Sehingga buku di sini.
Bisa dijangkau oleh anak-anak di lingkungan Bening Saguling ini. Suasana.
Alam yang nyaman dengan udara sejuk membuat pembaca semakin nyaman berada di tempat taman.
Para pengunjung pun mengaku senang dan menikmatinya.
Saya baca-baca buku di sini, banyak buku-bukunya, ada buku cerita, buku pelajaran, dan lainnya.
Saya sering ke sini hampir setiap hari. Seiring berjalannya waktu, buku-buku di taman bacaan ini.
Kian bertambah lantaran semakin banyak perhatian dari masyarakat yang turut.
Buku-bukunya. Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.